Informasi terkait dengan spesifikasi pesawat Sriwijaya Air SJ182 dengan rute Jakarta-Pontianak.
Yang diketahui hilang kontak pada pukul 14.39 waktu Indonesia Barat tadi?
Pesawat ini bernomor SJY 182 dengan tujuan Jakarta Pontianak.
Diketahui kru yang bertugas sebanyak 8 orang, penumpang 56 orang, dengan.
Dengan lebih jelasnya lagi, penumpang dewasa berjumlah 46 orang.
Anak-anak 10 dan 3 bayi atau balita.
Pesawat hilang kontak pada pukul 14.39 waktu Indonesia Barat.
Hilang atau diketahui hilang di ketinggian 11.000 sampai 13.000 kaki. Ya, tadi kami CNN Indonesia TV sempat mendapatkan informasi dari lokasi Pulau Lancang lebih tepatnya bersama dengan warga bernama Lika yang mendapatkan kabar ada saksi mata yang melihat atau menduga adanya ledakan di perairan sekitar.